Terus terang ya, saya tidak begitu mengikuti proses PK-nya Pak Ahok.
Karena kan saya lebih sibuk di Sumatera Utara.
Tetapi bagi saya pribadi, berilah kesempatan lah pada Pak Ahok untuk bisa mencari keadilan, kebenaran gitu ya.
Silakan proses hukum berjalan dengan sebaik-baiknya.
Dan ya, saya cuma berdoa aja gitu ya.
Supaya betul-betul keadilan dan kebenaran itu ada di hati kita masing-masing.
Tanpa ada perasaan benci berlebih-lebihan sehingga membuat kita tidak adil.
Itu aja sebenarnya.
Yang kedua, berikanlah proses hukum itu berjalan dengan baik.
Tanpa ada pengerahan-pengerahan massa.
Dan saya pikir tidak produktif.
Serahkan itu pada satu proses hukum.
Dan kami berharap bahwa hakim, jaksa itu juga punya keadilan, kebenaran ya yang ada dalam dirinya.
Kita berharap seperti itu.
Pak Ahok sudah menjalani hukuman.
Dan mungkin tahun ini bisa bebas ya.
Tapi untuk merehabilitasi nama kan juga penting.
Bagi Pak Ahok ya.
Akhirnya ya kita serahkan.
Pada proses hukum itu.